Keinformasi pertama, Selasa siang DPR menetapkan 3 hakim agung yang lolos fit and proper test.
Ketiganya adalah Ibrahim, Panji Widagdo, dan juga Edi Riyadi.
Rapat yang digelar pada pukul 11 siang tadi dipimpin oleh Wakil Ketua DPR Taufik Kurniawan dan Fahri Hamzah.
Ketua Komisi 3 Benny K. Harman kemudian menyampaikan laporan Komisi 3 DPR mengenai hasil.
Uji kelayakan dan kepatutan terhadap calon hakim agung dan calon hakim ad hoc tindak pidana korupsi di Mahkamah Agung.
Dari 5 calon akhirnya terpilih 3 orang karena semua anggota menyetujui. Pemimpin DPR memutuskan ketiga calon tersebut resmi terpilih.